Badan Pembinaan Ideologi Pancasila menggelar upacara memperingati Hari Lahir Pancasila hari ini.
Upacara peringatan digelar di Gedung Pancasila Kementerian Luar Negeri pada pagi ini.
Kita langsung saja mengajak Anda menuju ke lokasi untuk melihat prosesi upacara. Selesai. Persiapan pembacaan teks.
Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh
Indonesia. Tanda kebesaran tutup. Hormat senjata! Gerak! Tegak senjata! Gerak! Pembacaan pembukaan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945 oleh Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia. Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Pembukaan.
Hapuskan karena tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan. Dan perjuangan pergerakan kemerdekaan Indonesia telah sampailah kepada saat yang berbahagia dengan selamat sentosa mengantarkan.
Pintu gerbang kemerdekaan negara Indonesia yang merdeka, bersatu, berdaulat, adil, dan makmur. Atas berkat rahmat Allah Yang Maha Kuasa dan dengan didorong oleh keinginan luhur supaya berkehidupan kebangsaan yang bebas, maka rakyat Indonesia menyatakan.
Dengan ini kemerdekaannya. Kemudian daripada itu, untuk membentuk suatu pemerintah.
Ketertiban dunia yang berdasarkan kemerdekaan, perdamaian abadi, dan keadilan sosial, maka disusunlah kemerdekaan kebangsaan itu dalam suatu Undang-Undang Dasar Negara Indonesia yang terbentuk dalam suatu susunan negara Republik Indonesia yang berkedaulatan rakyat dengan berdasar kepada ketuhanan yang Maha Esa, kemanusiaan yang adil dan beradab, persatuan Indonesia, dan kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat.
tanda kebesaran buka hormat senjata

Tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-73. Selama 73 tahun, Pancasila sudah menjadi bintang pemandu bangsa Indonesia. Selama 73 tahun, Pancasila sudah bertahan dan tumbuh di tengah deru ombak ideologi-ideologi lain yang berusaha menggesernya. Selama 73
Tahun, Pancasila sudah menjadi rumah kita yang berbineka tunggal ika. Insya Allah, sampai akhir zaman, Pancasila akan terus mengalir di denyut nadi seluruh rakyat Indonesia. Hadirin sekalian yang saya hormati,
Sungguh, Pancasila adalah berkah yang indah yang diberikan Tuhan Yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita melalui perenungan, pergulatan.
Pemikiran dan kejernihan batin para Founding Fathers Indonesia. Pancasila pertama kali diuraikan secara jelas oleh Bung Karno pada tanggal 1 Juni 1945. Kemudian dituangkan dalam Piagam Jakarta.
Tanggal 22 Juni 1945 dan dirumuskan secara final pada tanggal 18 Agustus 1945. Para pendiri bangsa dari berbagai kelompok, golongan, dan latar belakang duduk bersama untuk menetapkan.
Segala perbedaan kita. Pancasila berperan sebagai falsafah negara dan dasar negara yang kokoh yang menjadi fondasi dibangunnya Indonesia yang bersatu.
Yang berdaulat, adil, dan makmur. Rangkaian proses besar itu yang harus selalu kita ingat, kita dalami semangatnya, dan kita pahami rohnya. Adalah tugas dan tanggung jawab kita untuk memastikan
Memastikan bahwa Pancasila selalu hadir dalam setiap sudut kehidupan serta hati dan pikiran kita, bangsa Indonesia. Pada peringatan Hari Lahir Pancasila tahun 2018 ini, kita harus meneguhkan semangat kita untuk bersatu.
tanda kebesaran buka hormat senjata
Utama dalam kehidupan berbangsa dan bernegara. Kita harus terus-menerus memperkokoh semangat Bhinneka Tunggal Ika. Kita harus bersatu untuk menjadi bangsa yang kuat, bangsa yang besar, bangsa pemimpin. Semangat berbagi antar anak bangsa.
Untuk kesejahteraan dan kemajuan bersama juga merupakan suatu keharusan. Kita harus berbagi dengan memperkuat etos kepedulian, welas asih, dan saling menghargai dengan penuh empati. Bulan suci Ramadan yang penuh berkah ini harus kita manfaatkan.
Sebagai momentum untuk memperkuat etos peduli dan etos berbagi. Semangat gotong royong merupakan budaya luhur bangsa, harus terus kita pupuk sebagai sumber energi besar Indonesia untuk menggapai keadilan sosial.
Indonesia. Dengan modal semangat dan energi kebersamaan, kita akan mampu berprestasi untuk memenangkan kompetisi, memenangkan persaingan. Kita harus percaya.
Diri dan berani bersaing dalam kehidupan dunia yang semakin terbuka dan kompetitif. Kita harus memperkokoh kekuatan.
Kolektif bangsa dan tidak boleh menghambur-hamburkan energi dalam perselisihan dan perpecahan. Kita harus melakukan lompatan besar untuk meningkatkan kualitas sumber daya manusia yang unggul dan
Tangguh. Saya yakin semangat berprestasi tertanam kuat di dada para atlet kita untuk mengibarkan bendera merah putih di Asian Games dan ASEAN Para Games yang diselenggarakan.
Tahun ini. Saya yakin semangat berprestasi ini juga membara di seluruh lapisan masyarakat dan di seluruh jenis profesi untuk menjadikan Indonesia sebagai negara yang maju, negeri yang baldatun,
Warabun Ghafur. Hadirin sekalian yang berbahagia, peringatan hari lahir Pancasila di setiap tanggal 1 Juni ini harus kita manfaatkan sebagai momen pengingat, momen pemacu, dan momen
Aktualisasi nilai-nilai Pancasila. Marilah kita terus amalkan warisan mulia para founding fathers untuk kemajuan bangsa dan sekaligus juga menjadi sumbangsih Indonesia kepada masyarakat dunia. Negara mana pun di dunia ini akan selalu berproses menjadi masyarakat yang bhinneka.
Seringkali kemajemukan ini dibayang-bayangi risiko intoleransi, ketidakbersatuan, dan ketidakgotong-royongan. Saatnya kita berbagi pengalaman dalam berbineka tunggal ika, dalam bertoleransi, serta dalam membangun persatuan dan kebersamaan. Saatnya
Kita berbagi pengalaman dalam mengamalkan nilai-nilai luhur Pancasila untuk ikut melaksanakan ketertiban dunia yang berdasarkan kemerdekaan, perdamaian abadi, dan keadilan sosial. Hadirin sekalian yang berbahagia, atas nama seluruh rakyat Indonesia, saya menyampaikan
Terima kasih dan penghargaan sebesar-besarnya kepada para founding fathers atas warisan luhur Negara Kesatuan Republik Indonesia dan Pancasila yang kita nikmati saat ini. Saya juga ingin menyampaikan terima kasih dan penghargaan kepada generasi-generasi muda berikutnya yang telah menanamkan pemahaman dan pengamalan Pancasila dalam bermasyarakat, berbangsa, dan bernegara. Pada kesempatan yang mulia ini, saya ingin mengajak para ulama dan tokoh-tokoh agama, para guru dan para ustadz, para politisi, dan jajaran
Pemerintahan, para anggota TNI dan Polri, para pekerja dan pelaku ekonomi, serta seluruh komponen bangsa untuk bersama-sama mengamalkan.
Pancasila dalam keseharian kita. Semangat bersatu, berbagi, dan berprestasi akan meneguhkan derap langkah kita dalam membawa Indonesia menuju negara.
Yang maju dan jaya. Selamat Hari Lahir Pancasila, kita bersatu, kita berbagi, kita berprestasi. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Santi, Santi, Santi Om. Namo Buddhaya.